Sekali lagi saya tegaskan, reformasi kemudahan layanan perizinan ini dimaksudkan untuk memberi kemudahan berusaha bagi usaha mikro, usaha kecil, usaha menengah.
Mendorong lebih banyak wirausahaan baru.
Setahun sejak resmi diluncurkan oleh Presiden Joko Widodo.
OSS berbasis risiko telah menerbitkan hampir 1,5 juta nomor induk berusaha atau NIB.
Data Kementerian Investasi BKPM menunjukkan bahwa NIB didominasi oleh pelaku usaha mikro dan kecil atau UMK.
Yang sudah bisa menyediakan lapangan kerja untuk rakyat Indonesia.
Kita hari ini perlu segera mentransformasi UMKM kita dari yang informal ke formal.
Dengan aplikasi OSS Indonesia, pelaku UMK perseorangan dapat memproses NIB.
Hanya menggunakan smartphone atau ponsel pintar dengan proses yang mudah dan cepat.
Dari 34 provinsi di Indonesia, saat ini Jawa Tengah menempati peringkat ketiga.
Dengan 172 ribu NIB yang sudah diterbitkan atau setara dengan 11,8% dari total NIB.
Sesuai dengan arahan Bapak Presiden bahwa UMKM Indonesia adalah fondasi.
Ekonomi kita baik dalam berusaha dan juga pembukaan lapangan kerja.
Yang menjaga Ibu Pertiwi negara kita siapa? Yaitu UMKM.
Masih ya sekitar situ.
Gajinya lebih besar gaji dia daripada PNS golongan 3.
Loh, 15 juta makanan itu profitnya 35%. Betul, Mas Wali?
Kita kan sama-sama pelaku soalnya. 35% 5 juta lebih, 6 juta.
Gaji golongan 3A, Pak Idrus berapa juta?
3A? Berapa juta?
Tiga.
Sampai 4 juta. Mas, nggak usah masuk pegawai, udah betul ini kau memilih ini.
Gaji kau lebih besar kok. Oke, sekarang apa masalahmu?
Ya, pinginnya sih ekspansi, Pak.
Saya kan fokus di sebentar sih ayam goreng ya Pak ya.
untuk bisa kamu ekspansi apa yang kamu butuh
Siapa yang kamu butuh? Yang sisi di frozennya, Pak.
Mesin frozen sama yang mesin untuk serut lengkuasnya, karena kan peminatnya alhamdulillah mulai. Banyak.
Itu Mas mesinnya?
Murah sih, Pak.
Di bawah 1 juta per unit. Kalau untuk freezernya sekitaran 3 jutaan.
Itu aja kamu butuh.
Jangan, saya sungkan saya mau jawab.
Bos, lihat saya ini ada Ketum Kadin.
Ada Sekjen HIPMI.
Sebelah kanan saya ada Menteri BUMN, cepat penekanannya kencang ini barang, kencang ini.
Ya, sementara itu, Pak.
5 juta atau 10 juta?
Ya, 10.
Boleh. 10 juta. Kita kasih ketua Kadin.
Pak Arsad, Ketum Kadin, bantu nih. Jangan urus konglomerat aja, urus yang begini-begini juga.
Ya, Pak. Aman. Terima kasih, Pak.
Tanpa NIB, tanpa pengajuan proposal, 10 juta cair.
Sukses ya.
Amin Pak, alhamdulillah. Terima kasih Pak.
Jangan tidak semangat, Mas.
Mau ingin jadi menteri?
Nggak ada sih cita-cita ke sana, Pak. Belum.
Hati-hati loh, nggak ada cita-cita bisa terjadi. Aku aja nggak ada cita-cita bisa terjadi loh.
Siap, siap. Terima kasih, Pak.
Namanya siapa, Mas?
Halo, perkenalkan nama saya Sera Argorianda, bisa dipanggil Sera, Pak. Tapi bukan Sera Orkes Melayu loh, Pak.
Usaha saya kuliner asli Kota Solo.
Ah, ini Pak Wali asli Kota Solo ini barang.
Pak Wali teman saya SD, Pak. Satu.
Naik lagi harga saham ini.
Sering jajan juga di tempat saya.
Usaha alhamdulillah lancar, apalagi kota Solo sekarang.
Omset alhamdulillah bisa untuk gaji karyawan, Pak.
Sensitif, Pak, disebutkan.
Oh, ini udah besar.
Oh, udah besar.
Masih butuh kredit bank nggak?
Pasti, Pak, buat buka cabang nanti di kota-kota yang lain untuk memperkenalkan kuliner Solo.
Bank BRI aja.
Ini kan kelola uang negara 300 triliun lebih.
Kita di 260-an.
Mau jadi pengusaha yang hebat?
Mau seperti Bapak dan Pak Erick Thohir. Tunggu.
Pengusaha yang hebat itu satu aja.
Jangan pikir duit.
Yang penting negosiasinya.
Kita bisa olah bank, naik barang itu.
Siap laksanakan, Pak. Nah.
Urusan nanti kalau nggak dikasih lapor sama Pak Erick.
Oh, benar ya Pak ya?
Karena pemimpin masa depan itu harus menepati janji.
Kalau pemimpin yang cuman jual janji, sebelum kita lahir pun sudah begitu.
Tapi pemimpin masa depan bukan memberikan janji, tapi menepati janji.
Saya asli Eropa, Pak.
Maksud saya Eromoko, Pak.
Di sana ada desa Eropa.
Alhamdulillah sekarang saya menggeluti toko kelontong, Pak.
Lama, Bu.
Alhamdulillah dari tahun
2012, berarti 10 tahun.
Udah bagus sekarang usahanya pasti ya.
Luar biasa.
Apa cita-cita Ibu lagi setelah ini?
Tetap menjadi pemilik toko kelontong yang bisa melebarkan sayap dan bisa membuka cabang-cabang di mana pun berada.
Udah berapa cabang, Bu?
Baru satu, Pak.
Saya takut kalau Pak Arsa saya tanya cabangnya berapa, dia bilang bercabang-cabang.
Yang penting cintanya nggak bercabang-cabang, Pak.
Ibu dulu pengurus HIPMI ya?
Kok ini ilmunya kayak ketum HIPMI nih.
Oke Bu, apa Bu yang perlu kami bantu?
Atau nggak butuh bantuan?
oh tetap perlu bantu
Tetap perlu bantuan.
Karena ini teman-teman saya banyak sekali di sana, Pak.
Bisa disapa, Pak. Oh. Hai.
Ini kelontong semua?
Iya, kita semua bakul ceritanya ya.
Jadi ini di bawah naungannya SRC.
Yang Ibu Afrida itu ya?
Yang Ibu Afrida itu bukan?
Afrida, saya belum kenalan ini kalau yang Bu Afrida.
Dah, ini pasukanmu.
oh ibu itu oh tahu
Memang saya kalau nama cewek selalu lupa saya.
Butuh berry nggak?
Oh, butuh banget, Pak.
apa yang penting
Yang penting kita bisa dapat banyak tapi bunganya kecil, betul nggak?
Boleh nanti bicara.
Oh ya, barangkali SRC ini bisa lebih dari itu Pak, setengahnya begitu.
Silakan bicara dengan BRI itu.
Apalagi kalau di guarantee.
Ibu sekarang bunganya berapa persen?
Berapa
Enggak, Ibu dapat kredit dari koperasi.
untuk saat ini ya
Untuk saat ini sih masih begini.
Untuk saya ini sebenarnya takut Pak kalau mau.
Nggak apa-apa, di sini tidak ada dusta di antara kita.
Kita kan mau sesuatu yang transparan. Jangan sampai pemerintah ngomongnya bagus, ternyata di lapangan pasukan kami kerjakan tidak sesuai dengan apa arahan Bapak Presiden.
Alhamdulillah saat ini sampun lunas, Pak. Tapi ya memang saya pikir-pikir mungkin membutuhkan lagi untuk mengembangkan usaha kembali.
Mintanya ini, Pak.
Enggak, bunganya berapa Persen pinjaman? Oh, bunganya.
Ah. Kemarin dari mana?
Kemarin dari mana pinjamnya?
Kemarin dapat dari BNI.
Bunganya berapa persen?
Bunganya itu sekitar dua berapa gitu. Saya.
Maksudnya 2 bulan?
2% per bulan? Nggak mungkin lah.
Pokoknya itu saya sudah lama sekali, Pak.
Calon nasabah banyak tuh.
Ya, calon nasabah banyak.
Sampoerna hebat kali ya.
Penyatuan warna merah dan kuning.
Pak Erick suka warna kuning?
Kurang hijau dan biru.
Dari dulu suka warna.
Cuman agak sedikit.
Apa ya, terenyuh hati melihat yang merah begitu.
Bu, makasih ya.

Anak berapa, Bu?
Alhamdulillah sudah dua, Bapak.
Ya, saya doakan semoga.
Anak ibu menjadi Menteri BUMN sama Menteri Investasi di kemudian
Amin, Masya Allah, terima kasih doanya.
Oh, BRI. Nah. Udah BUMN. Usaha apa, Bu?
Usaha jasa tata boga, Bapak.
Ini di luar kelaziman ini, Tata Boga. Gimana usahanya Bu sekarang?
Catering, Pak, tapi masih catering yang rumahan, masih kecil-kecilan, Bapak.
Iya, untuk rumahan.
Omsetnya berapa per hari?
Omsetnya untuk per hari 500.000 Bapak Mas Yan.
Berarti pesan makan diantar ya?
Dari mitra kami BRI, Sampoerna, Gojek, Tokopedia, Grab di sini, sudah ada nggak yang pesan?
BRI pelanggan setianya Bapak.
Iya, BRI Kantor Cabang Solo Slamet Riyadi.
Berapa omset BRI per hari dia pesan?
Kalau kebetulan kalau untuk BRI per event Bapak, ketika ada acara.
Berarti buat event lebih banyak supaya pesanannya lebih banyak.
Betul, iya Bapak.
Pak, ini Bapak hari ini korban.
Gimana caranya? Bapak kan banyak nasabah. Bapak mau kasih kredit orang kan pasti banyak tuh.
Bagaimana caranya Bapak bantu ibu ini? Setiap nasabah yang masuk membuka pinjaman dan dia butuh Catherine, paketkan dengan dia.
Iya. Iya, Bapak.
Ya, habis ini ketemu sama Pak Pimpinan BRI. Baik. Iya.
Baik, terima kasih.
Marketingnya Menteri Investasi loh. Oh iya.
Komisinya berapa ya Pak?
Nggak usah komisi, yang penting lihat Pak Erick tampan udah cukup.
Iya, terima kasih.
Ya, matur suwun.
Terima kasih, Bapak.
Sukses semua ya.
terima kasih ya
Baik, terima kasih. Mohon berkenan kepada Pak Erik dan Pak Bahlil tetap berada di atas panggung.
Kami persilahkan kepada penerima NIB untuk bisa kembali ke tempat duduk.
Dan kami akan lanjutkan untuk memberikan penghargaan kepada Direksi Mitra Kementerian Investasi BKPM.
Kami mengundang Direktur Kelembagaan dan Wholesale BRI, Bapak Agus Nursanto.
Kemudian Presiden Direktur dari Sampurna, Bapak Vasilis Gatzelis.
Kemudian dari Presiden Grab Indonesia, Bapak Rizky Kramadibrata.
Dan Kepala Divisi Kebijakan Publik serta Hubungan Pemerintah Tokopedia Bapak Hilmi Adrianto.
Berkenan untuk bisa menerima penghargaan dan berfoto bersama dengan Bapak Menteri.
Kita berikan tepuk tangan untuk BRI, Sampoerna, Grab, Gojek, dan Tokopedia selaku mitra Kementerian Investasi BKPM.
Yang selama ini sudah mensupport para UMKM.
Baik, kami persilakan untuk bisa kembali ke tempat untuk Direksi Mitra Kementerian Investasi.
Kami akan lanjutkan untuk pemberian penghargaan kepada Kepala Daerah Provinsi Jawa Tengah.
Kami mengundang kepada Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Tengah,
Bapak Sumarto, Bupati Karanganyar Bapak Juliatmono, Wali Kota Surakarta Bapak Gibran Rakabuming Raka,
Bupati Sragen Ibu Kusdinar Untung Yuni Sukowati, dan juga Wakil Bupati Klaten Bapak Yoga Hardaya.
Untuk bisa berkenan menerima penghargaan dan berfoto bersama dengan Bapak Menteri.
Sekali lagi selamat kepada Sekda Prof Jawa Tengah, kemudian Bupati Karanganyar, Wali Kota Surakarta, Bupati Sragen dan juga Wakil Bupati Klaten. Kita akan berfoto bersama terlebih dahulu. Kami mempersilahkan untuk bisa kembali ke tempat dan kami mohon berkenan kepada Menteri BUMN juga bisa kembali ke tempat. Mohon kepada Bapak Menteri Investasi Kepala BKPM tetap berada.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
Kemudian Bapak Bupati Karanganyar, betul ya? Yang saya hormati, kemudian Wakil Bupati Klaten dan Ketua Umum Kadin yang sudah melalang buana di dunia mana pun.
Tapi hari ini Kadin udah mulai berpikir mengikuti cara-cara Menteri BUMN.
Boleh urus konglomerat, tapi UMKM juga diurus. Terima kasih, Pak Ketum Kadin.
Teman-teman dari perusahaan Sampoerna, kemudian BRI, Gojek, Tokopedia, Grab.
Yang juga semua sahabat-sahabat saya.
Kepala-kepala dinas, Sekjen HIPMI yang tadi datang.
Dan seluruh teman-teman semua.
Khususnya kepada pelaku UMKM yang saya cintai.
Bapak-bapak semua, saya hanya menyampaikan beberapa hal aja.
Jangan pernah ragu untuk kita berada pada posisi UMKM.
Karena Indonesia ini dibangun oleh Bung Karno dan Bung Hatta, para pendiri bangsa.
Itu menganut asas sistem ekonomi koperasi.
Dan koperasi dalam proses kekiniannya.
Itu adalah bagian penerjemahan daripada UMKM.
Dan karena itu UMKM menjadi soko guru dan tulang punggung perekonomian.
Perekonomian nasional kita.
Yang kedua, jangan pernah minder untuk mengatakan UMKM.
Jangan kita takut pada konglomerat-konglomerat ini.
Seperti Pak Arsad sama Pak Erik.
Lapangan pekerjaan dari total 131 juta di Indonesia.
Kontribusinya dari UMKM 120 juta.
Yang jumlahnya 64.170.000 lebih.
Dan satu hal lagi saya ingin mengatakan.
Bahwa yang menjadi Menteri Investasi sekarang adalah berasal dari UMKM.
Bukan dari konglomerat.
Tidak hanya itu, saudara-saudara semua.
Pemimpin bangsa kita sekarang, Bapak Presiden Jokowi juga memulai dari UMKM.
Dan terakhir, Pak Wali Kota, pemimpin masa depan, juga memulai daripada UMKM.
Jadi apa yang kita harus ragu terhadap UMKM?
Selain itu Bapak Ibu semua, saya harus jujur mengatakan,
Negara belum hadir secara maksimal.
Untuk mengurus UMKM.
Ini kejujuran saya.
Kenapa? Ada dua hal.
Tahu nggak kredit lending atau kredit yang dikeluarkan oleh perbankan nasional kita kepada seluruh kreditur di Indonesia?
Total kredit sekarang 6.200 triliun.
Dari 6.200 triliun itu 300 triliun kredit untuk luar negeri.
Berarti ada 5.900 triliun.
Tahu nggak kredit untuk UMKM?
Tidak lebih dari 1.120.
Sisanya itu untuk kredit kepada pengusaha-pengusaha besar.
Termasuk saya dan Bang Arsad.
Saya sekarang sudah tidak jadi pengusaha, bahaya, celaka saya nanti.
Saya mau sampaikan begini untuk apa, Bapak Ibu semua?
Negara belum hadir secara maksimal.
Atas arahan Bapak Presiden kepada kami.
Dan itu adalah pekerjaan besar daripada Menteri BUMN yang menahkodai.
Bank-bank himbara milik pemerintah untuk segera mengeksekusi.
Tapi saya yakin sekalipun berbeda kepemimpinan masa depan ke depan,
Tapi programnya insya Allah sama, tergantung kepada orangnya yang tepat.
Ini bukan politik ini bisnis ini, ekonomi.
Nah, kaitannya dengan itu, kenapa sampai UMKM kita baru dapat 1.127 triliun, Bapak Ibu semua?
Belum banyak mempunyai izin.
Kenapa? Karena izinnya itu dulu waktu saya jadi pengusaha.
Jangankan ketemu bupati, jangankan ketemu wali kota.
Ketemu kepala dinas saja minta ampun.
Itu kalau izin di kepala dinas dulu, itu dulu waktu saya jadi pengusaha.
Itu saya mutar-mutar satu minggu hanya datang ketemu si Ani, ketemu si Tuti, ketemu si Anton.
Suratnya sudah naik ke Kabag.
Ini Pak, Kabag ini putar lagi ke Kasubag ini.
Suratnya bupati sudah teken, tapi cap surat dibawa oleh pemegang cap surat.
Neneknya lagi sakit di kampung.
Jadi bayangkan, surat sudah diteken oleh bupati, tapi tukang pemegang cap surat lagi pulang ke kampung.
Jadi kadang-kadang yang memegang cap surat punya kewenangan lebih tinggi daripada bupati yang teken surat.
Begitu cap suratnya datang, yang pegang nomor surat tidak masuk kantor lagi.
Mutar lagi barang itu.
Bapak Ibu semua, inilah yang membuat kerumitan kita untuk tidak bisa kita melayani UMKM dengan baik.
Karena atas dasar pertimbangan-pertimbangan itu, maka pemerintah meluncurkan Undang-Undang Omnibus Law atau Cipta Kerja.
Untuk memberikan pelayanan cepat kepada dunia usaha.
Karena dunia usaha itu cuma mempentingkan tiga hal.
Kecepatan, transparansi, efisiensi.
Dulu itu kalau kita masuk urus izin pasti banyak meja yang lewat.
Di setiap meja-meja itu ada hantu-hantu berdasi maupun tidak berdasi yang berkeliaran di pinggir-pinggir meja itu.
Ini pengalaman saya, jadi saya tidak menceritakan yang lain.
Dengan Undang-Undang Cipta Kerja ini, Bapak Ibu semua,
Semua sudah transparan sekali.
Semua telah lewat OSS.
Apalagi untuk NIB UMKM perorangan.
Sekarang tidak perlu lagi ketemu bupati, tidak perlu ketemu kepala dinas, tidak perlu ketemu menteri.
Cukup lewat aplikasi.
NIB Bapak Ibu semua sudah bisa keluar.
Itu untuk memudahkan UMK dan pelaku usaha perseorangan.
Tidak ada lagi bayar-bayar untuk.
Apa namanya, sertifikat halal.
Pandai putih begitu kan?
SNI juga tidak perlu dibayar.
Dan sekarang atas kreativitas dari OSS yang dibangun oleh kemarin itu yang dibangun Indosat.
Sekarang Telkom, Pak Erik.
Dipimpin langsung oleh Mbak Tina dan Pak Andi.
Sekarang untuk perorangan itu sudah bisa lewat.
Ini semua kita lakukan dalam rangka percepatan pelayanan untuk Bapak Ibu semua yang ada di dalam ruangan ini dan seluruh UMKM.
Terakhir, saya hanya memberikan pesan moral aja.
Bapak Ibu UMKM.
Jangan pernah merasa bahwa kita di UMKM itu rendah.
Saya punya satu cerita.
Orang tuanya bukan siapa-siapa.
Dia hanyalah sebagai buruh biasa.
Dan ibunya juga hanya buruh biasa.
Tapi dia bagaimana berusaha untuk menyekolahkan semua anak-anaknya.
Dalam proses tersebut, anak-anaknya semua selesai dengan S1 minimal.
Dan ada yang jadi pengusaha, ada yang jadi politisi.
Dan ada juga yang menjadi PNS.
Masa depan anak-anak kita tidak ditentukan oleh posisi ayah ibunya sekarang.
Bapak Ibu juga insya Allah saya doakan untuk bisa membawa anak-anak Bapak Ibu dengan usaha UMKM.
Untuk menjadi pemimpin dan konglomerat di bangsa ini.
Demikian, terima kasih.
Kurang lebihnya mohon maaf, Pak Erick.
Saya titipkan pesan moral untuk UMKM.
Semoga Pak Erick selalu ingat kalau ke depan UMKM harus bagian yang tak terpisahkan.
Dari lubuk hati yang paling dalam dari Pak Erick Thohir.
Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.